Pemilu 2019 merupakan pesta demokrasi yang paling rumit yang akan diselenggarakan di Indonesia.
Setiap pemilih, bayangkan ya, akan mendapatkan 5 kertas dengan total 384 nama calon yang harus dipilih.
Mencermati hal itu, organisasi pemantau pemilu mengajak beberapa stakeholder di bidang teknologi.
Untuk bekerja sama dengan KPU demi menciptakan sebuah website mengenai informasi pemilu. Rabu 17 April 2019, rakyat Indonesia.
Inilah salah satu fitur yang terdapat dalam website pintarmemilih.id.
Video singkat ini menjelaskan serba-serbi pemilu secara sederhana.
Ya, menyederhanakan informasi memang menjadi pekerjaan rumah besar bagi Komisi Pemilihan Umum pada pemilu 2000.
Mungkin banyak yang belum mengetahui bahwa pada tanggal 17 April nanti,
Kita akan memilih secara serentak presiden, wakil presiden, sekaligus calon legislatif dari tingkat DPR hingga DPRD tingkat 2.
Melihat hal itu, Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi, Perludem.
Membuat inisiatif sosialisasi pemilu lewat bantuan teknologi.
Ya, kita inisiatif bikin mengawinkan antara pemilu dan teknologi itu sejak 2014.
Jadi kita bikin mendigitalisasi semua datanya KPU, yang KPU juga sudah mulai di 2014 membuka datanya.
Hasilnya ya beberapa apps, beberapa web yang emang apa.
Memudahkan pemilih gitu untuk bagaimana dia mengetahui calon-calonnya.
Terus pemilunya kayak gimana dalam bentuk yang lebih digital friendly, terus dalam bentuk game segala macam gitu.
Pintarmemilih.id adalah sebuah website sosialisasi pemilu hasil kerjasama KPU, Perludem, Google, Cek Fakta, dan Kok Bisa.
Tampilan antarmuka pintarmemilih.id dibuat sederhana sehingga mudah digunakan.
Cukup mengetik daerah tempat kita memilih.
Kita dapat melihat semua data caleg di daerah kita lengkap dengan motivasi kandidat mencalonkan diri.
Ada juga fitur pelaporan ke Bawaslu jika kita menemukan indikasi hoax dan ujaran kebencian.
Selain data berbentuk tulisan, pintarmemilih.id juga menyediakan konten video.
Dan perilaku dari anak muda zaman now lebih senang menonton video.
Mayoritas sih ke yang muda. Karena jujur ya, yang muda itu justru melontarkan pertanyaan-pertanyaan yang sebenarnya kalau menurut kita.
Terus kenapa sih kita milih? Bahkan ada anak muda yang nggak tahu milih itu tanggal berapa.
Jadi dari hal-hal itu kita bikinin videonya.
Karena anak muda sekarang mungkin lebih banyak nonton dan kita bikinin short.
Ngejelasin hal-hal tentang pemilu dalam waktu 1 menit.
Sayangnya, rencana pengembangan website pintarmemilih.id ini
Tidak sampai pada tahap pengawasan hasil pemilu.
Padahal di zaman yang semakin canggih seperti sekarang,
Potensi serangan cyber juga semakin meningkat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.